Hujan deras disertai gumpalan es dan angin kencang kembali menerjang kota Surabaya.
Akibatnya sejumlah kendaraan dan bangunan rusak berat.
Tak hanya itu, seorang santri juga ditemukan tewas tertimpa pohon tumbang.
allah huzbar allah huzbar allah huzbar allah huzbar allah huzbar allah huzbar allah huzbar allah huzbar
Inilah detik-detik saat hujan deras dengan angin kencang menerpa markas kepolisian daerah Jawa Timur Selasa sore.
Langit yang sebelumnya cerah seketika menjadi gelap tertutup awan hitam.
Dalam hitungan menit, hujan disertai gumpalan es turun dengan lebatnya.
Kencangnya tiupan angin membuat tenda di depan kantor Humas Polda Jatim terbang hingga 20 meter.
Tak hanya itu, sepeda motor yang terparkir juga ikut roboh diterjang angin.
Selain menerbangkan tenda, terjangan angin kencang dan hujan es membuat sejumlah pohon di Jalan Ahmad Yani, Surabaya tumbang.
Tak hanya pohon, terjangan angin ini juga menumbangkan sebuah tiang traffic light di perempatan Margorejo hingga melintang di tengah jalan.
Sementara di kampus Universitas
Islam Negeri Sunan Ampel, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Angin juga merobohkan puluhan motor mahasiswa yang diparkir di halaman kampus.
Sebagian motor rusak akibat tertimpa pohon tumbang.
Beberapa bagian kaca gedung yang baru saja dibangun juga pecah.
Hujan deras disertai angin kencang yang melanda kota Surabaya.
Juga merobohkan tembok pembatas di lahan kosong di kawasan Jalan Menanggal 6 Surabaya.
Reruntuhan tembok setinggi 4 meter tersebut menimpa sebuah warung nasi bebek.
Sebuah mobil minibus.
Dan dua sepeda motor.
Akibatnya, satu orang mengalami luka ringan dan dua orang luka berat.
Sementara di kawasan Kejawan Putih Tambak,
Seorang santri tewas tertimpa pohon saat angin kencang melanda.
Peristiwa naas tersebut terjadi saat korban bersama dengan temannya sedang mencari tempat kos.
Hujan deras disertai angin kencang juga menumbangkan sejumlah pohon besar.
Di tempat parkir Universitas Surabaya, Jalan Panjang Jiwo, Surabaya.
Akibatnya, sejumlah mobil rusak parah tertimpa pohon.
Hujan deras juga menyebabkan jalan licin hingga menyebabkan seorang pengendara motor jatuh dari motor karena terpeleset.
Beruntung petugas Koramil segera menolongnya.
Korban tak mengalami luka serius dan bisa melanjutkan perjalanan kembali.